Namun bedanya untuk H+3 ini, mayoritas penumpang itu memilih relasi untuk tujuan Padalarang ataupun Tegalluar menuju Halim.
Sehingga bisa dikatakan mungkin ini juga menjadi momen puncak dari arus balik untuk penumpang yang berangkat dari area Bandung menuju Jakarta.
Dan kemudian juga kami tentunya telah melakukan sejumlah antisipasi dengan melakukan penambahan perjalanan.
Salah satunya 52 perjalanan kita berangkatkan perharinya selama masa liburan Lebaran.
Dan seluruh pengguna jasa juga kami himbau kembali agar melakukan pengaturan waktu.
Keberangkatan menuju stasiun, mengingat di sejumlah area jalan beberapa ada yang mengalami kemacetan untuk menuju stasiun.
Baik itu menuju stasiun Tegalluar ataupun Padalarang.
Dan sesuai dengan ketentuan bahwa untuk gate di kereta cepat sendiri akan tutup 5 menit sebelum jadwal keberangkatan kereta.
TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.